Yuk.
Ya.
Aku senang banget sih, Ma.
Akhirnya aku bisa balik ke rumah.
Mama juga senang kamu akhirnya sudah kembali ke rumah.
Melihat kamu di ICU.
Kayak mimpi buruk buat mama.
Dulu Angga itu dipenjara karena Mas Al kan?
Kalau nggak salah aku juga dengar.
Yang buat masalah itu.
Almarhum adiknya Mas Al ya?
Emang mereka ada hubungan apa?
Mama tau gak ceritanya?
Sebenarnya saya nggak enak juga bohong sama Andin.
Tapi kalau saya ceritakan.
Berarti semua akan terbongkar kalau Al adalah kakaknya Roy.
Al nggak mungkin izinkan itu.
Kalau soal itu.
Mama juga kurang paham, Din.
Karena kan mama dulu sering pindah-pindah tinggal di luar negeri.
Mungkin untuk hal ini kamu bisa tanya langsung ke Al.
Mama takut salah ngejelasin.
Nanti kalian jadi salah paham.
Yaudah kalau gitu.
Mama keluar dulu ya.
Mama tinggal ya. Aku juga mau nelfon papa dulu.
Aku belum ngasih tau papa kalau misalkan aku udah pulang.
Yaudah, kamu harus telepon ya.
Salam ya buat mama papa kamu ya.
Papa alhamdulillah sehat-sehat semua di sini.
Kamu kapan keluar dari rumah sakit?
Aku udah pulang ke rumah.
Makanya aku telepon ke papa supaya aku ngabarin kalau misalkan aku udah sampai rumah.
Alhamdulillah, papa senang dengarnya.
Ya, tapi meskipun kamu udah pulang, kamu harus banyak istirahat ya.
Jangan iya iya aja tapi malah pergi sana sini nggak penting.
Terus banyak pikiran, stres.
Jangan ya nak ya, Papa nggak mau.
Pokoknya papa gak mau dengar kamu sakit lagi.
Kalau kamu sakit, papa juga ikutan sakit soalnya sayang.
Kok minta maaf? Emang kamu salah apa?
Sekarang juga papa akan minta mama bikinin rendang kesukaan kamu.
Makannya banyak.
Habis itu kamu istirahat ya.
Kamu makan banyak biar tembem.
Nanti Papa kirim pakai kurir ya.
Sekarang juga. Asalkan Anda jangan mengganggu keluarga.
Saya. Jangan ganggu keluarga saya, tapi sayangnya gue pengen ganggu keluarga.
Laki-laki sejati alam kosong semuanya.
Gak mungkin menikah dengan perempuan yang telah membunuh adiknya sendiri.
Gak akan pernah.
Mau diajakin.
Saya udah di depan ya.
Abis ini Kiki siap.
Semoga acara hari ini lancar.
Gak ada kendala apa-apa.
Kiki, kamu? Kiki bentukannya aneh ya, Mas.